Jadi ada dua surat yang dikeluarkan oleh KPK pada tanggal 11 Oktober 2020.
Yaitu satu surat perintah penangkapan dan yang kedua surat panggilan kedua.
Padahal surat panggilan itu juga sudah kami konfirmasi.
Itu akan dihadiri oleh Pak Syahrul Yasin Limpo, yaitu pada hari Jumat ini.
Yang pasti hari ini Pak Syahrul Yasin Limpo sudah dibawa ke KPK.
Dengan dasar surat perintah penangkapan.
Jadi bukan dengan istilah-istilah yang lain.
Jadi jangan sampai dikaburkan dengan istilah-istilah yang lain.